Mbak, nasinya setengah aja ya. Pakai itu ayam, gulai. Iya. Terus sama sayur yang ada timunnya.
Di piring saya sudah ada karbohidrat, protein, sayuran. Tapi ini apakah sudah seimbang? Kita
Tanya ahlinya langsung ya. Pola makan merupakan perilaku yang dapat memengaruhi gizi, baik kuantitas.
Maupun kualitas makanan yang dikonsumsi berperan pada kesehatan individu. Gizi seimbang menitik
Beratkan pada jenis asupan termasuk porsi yang tepat sehingga mencapai keseimbangan yang dibutuhkan.
Tubuh. Jadi memang kalau kita kenal dulu kan pesan gizi yang kita tahu hampir 20 tahun lalu itu adalah
4 sehat 5 sempurna ya. Itu diperkenalkan oleh guru besar gizi yaitu Prof. Purwosudarmo. Tapi
Kemudian muncul masalah-masalah gizi baru seperti stunting, obesitas, yang kemudian akhirnya pesan
Gizi disempurnakan. Kementerian Kesehatan merumuskan tumpeng gizi seimbang berisi daftar makanan dari
Jenis berbeda yang sebaiknya dikonsumsi dan dihindari. Rancangan ini memperbaiki prinsip lama.
4 sehat 5 sempurna yang dianggap tidak lagi sesuai. Gambar tumpeng ini tidak hanya berisi
Panduan sehat, melainkan panduan pola hidup secara keseluruhan. Pedoman baru ini dilengkapi 10 pesan.
Seperti membiasakan sarapan, mencuci tangan, melakukan aktivitas fisik yang cukup, perbanyak sayuran dan
Buah hingga membatasi makanan manis, asin, dan berlemak. Ini yang penting, tapi juga susah untuk dilakukan.
Ya, batasi gula, garam, dan juga minyak. Ya, karena memang sebenarnya ada standarnya, standar porsinya.
Untuk gula itu sendiri maksimal adalah 4 sendok makan perharinya. Untuk garam itu maksimal adalah
1 sendok teh per hari. Dan untuk minyak itu maksimal adalah 5 sendok makan per hari. Lantas.
Apakah warga sudah menerapkan gizi seimbang? Menurut aku gizi seimbang itu gimana makanan.
Atau mungkin lifestyle yang kita lakuin itu balance, Kak. Jadi misalnya
Dari gizi protein, karbohidrat, mineral, dan lain-lain itu bisa seimbang. Ada buahnya, ada.
Proteinnya, terus ada nasi juga. Jadi itu udah setiap hari harusnya terjaga sih. Aku juga di.
Rumah suka beli buah-buahan, apalagi anak kos kan. Bila disederhanakan, penerapan gizi seimbang.
Disosialisasikan lewat kampanye Isi Piringku yang menggambarkan porsi sekali makan. Secara
Umum isi piringku menggambarkan porsi makan yang dikonsumsi dalam satu piring yang terdiri
dari gizi seimbang yang dikonsumsi dalam satu piring yang terdiri dari gizi seimbang yang terdiri
Kebutuhan seimbang bagi tubuh kan? Pastikan asupan dan nilai gizi memenuhi porsi yang benar ya. Tim Liputan.